Siliwangi, jangan ambil kujang itu dariku, Siliwangi. Jangan ambil!
Kenapa Raka tega mencuri kujang kembar itu?
Dari ruang pusaka Pajajaran.
Sekarang aku mohon.
Kembalikan kujang kembar itu.

Adalah keturunan Prabu Niskalawastu.
Dan aku juga mempunyai hak.
Aku denganmu, Siliwangi.
Kamu juga raja.
Aku menyimpan kujang kembar itu.
Bukan karena aku adalah keturunan.
Dari Prabu Niskalawastu.
Kujang kembar itu.
Untuk kedamaian Pajajaran.
Sekarang kembalikan kujang itu.
Atau aku akan mengambilnya secara paksa.
Aku juga tidak peduli, Siliwangi.
Aku
Kau
aku tidak peduli
aku tidak peduli
Siliwangi.
Jangan ambil kucing.
Yang itu dariku, Siliwangi.
Jangan ambil!
Kau
aku tidak peduli
Wah!
aku tidak peduli
Dengan aku mengatur hawa.
Murniku. Luka dalamku. Tapi.
Aku bisa mengurangi.
Alhamdulillah. Sekar Arum. Sekar Arum. Kian Santang.
Butuh banyak makanan.
Untuk memulihkan.

Berikan ketenangan hati.
Untuk masalah yang kita hadapi. Sekar Arum, seharusnya.
Dia benar-benar mengagumkan.
Begitu dewasa dan bijaksana.
Begitu sabar dan pemaaf.
Apakah ada lagi?
Di dunia ini orang seperti dia.
Mengantarkan makanan ini.
Untuk Kian Santang.
Ini aku bawain makanan buatmu.
Aku terpaksa pergi tanpa pamit darimu.
Maafkan aku, Sekar Arum.
Aku terpaksa pergi.
Aku tidak ingin kau terlibat masalah.
Biarkan kamu tetap bersamaku.
Sama artinya memasukkanmu dalam bahaya.
Atas semua yang sudah kau lakukan untukku selama ini.
Aku tidak akan sanggup membalasnya.
Tapi Allah yang maha baik.
Dia akan membalasnya dengan balasan yang berlipat ganda.
Aku harus mencapai istana Japura.
Aku sudah tidak sabar lagi.
Rai Surawisesa tidak menemukanku.
Tidur deui dasar si kebluk.
Jangan berisik, nanti bangun.
Ditulakan sih kan.
Yang keras atuh.
Keras gimana?
Banyak tengok segala tuh.
Nyi Iroh.
Kamu tuh cepet.
Malah tungak tengok ke belakang.
Takut keburu kekejar sama Nyi Iroh.